Dukungan terhadap Bambang Soesatyo untuk mencalonkan diri menjadi Ketua Umum Golkar terus mengalir dari pengurus DPD tingkat 2 Golkar.
Bambang Susatyo menyebut ia diharapkan pengurus partai di daerah bisa melakukan perubahan dalam tubuh Partai Beringin.
Kedatangan ketua dan pengurus DPD 2 Golkar wilayah Riau dan Maluku merupakan bentuk dukungan terkait wacana pencalonan Bambang Soesatyo sebagai calon ketua umum Golkar dari sejumlah pengurus partai di daerah.
Bambang Soesatyo menyebut kedatangan pengurus partai ini sekaligus menjadi momen untuk berdiskusi mengenai aspirasi dari anggota partai di daerah yang menginginkan perubahan dalam pengelolaan partai berlambang pohon beringin ini.
Ya, seperti yang disampaikan tadi bahwa yang pertama partai ini harus lebih progresif. Ya.
Karena apa? Harus mengelola partai dengan cara-cara yang sudah diatur dalam anggaran.
Nah, daerah dari kemarin saya menerima maka ingin partai itu di semua tingkatan dikelola berdasarkan ketentuan yang ada dalam aturan organisasi.
Pengambilan keputusan tidak boleh keluar dari aturan itu.
Yang kedua, momok PLT. Saya lebih cenderung penyelesaian itu dilakukan musyawarah mufakat. Dan tidak perlu semuanya di pusat.
Kalau ada masalah di tingkat.
Kecamatan itu ya yang menyelesaikan harus satu tingkat di atasnya.
Itu juga di atasnya kabupaten kota harus satu tingkat di atas.
Jadi harus satu tingkat di atas, tidak boleh ditarik semua ke tingkat pusat.